Sudah ada Luciana Fitriani di Pekanbaru Riau.
Uce, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Uce kan sudah cukup lama tinggal di Pekanbaru.
Artinya sudah dalam beberapa bulan terakhir merasakan asap yang terjadi di sana.
Sampai saat ini asapnya semakin mengganggu atau seperti apa sih?
Sangat amat makin mengganggu, terutama di satu minggu belakangan ini.
Itu asapnya benar-benar makin pekat.
Makin pekat tuh mengganggunya seperti apa?
Apakah tidak bisa melakukan olahraga di luar rumah atau seperti apa?
Kalau untuk dalam seminggu kebelakangan ini sekolah-sekolah pun udah pada diliburkan.
Terutama sekolah-sekolah yang SD.
Dan durasinya terus-terus diperpanjang.
Tadinya itu minggu lalu cuma sampai Jumat.
Ternyata kondisinya makin buruk.
Jadi diperpanjang sampai Rabu besok.
Kalau perkantoran atau aktivitas ekonomi di sana gimana tuh?
Kalau aktivitas ekonomi dan perkantoran semuanya sejauh ini masih normal-normal aja.
Karena yang dapat instruksi dari pemerintah daerah untuk diliburkan hanya sekolah.
Oke, artinya ada instruksi dari pemerintah daerah.
Sejauh ini paparan instruksi tersebut seperti apa?
Apakah cukup bisa diandalkan oleh warga setempat untuk mengurangi dampak dari asap di Pekanbaru?
Instruksinya sejauh ini hanya dari beberapa instansi aja sih.
Kayak dinas pendidikan.
Kalau untuk bagi saya sendiri, karena memang saya pendatang di Riau baru 1,5 tahun ini.
Bagi saya sangat amat kurang mendapat perhatian dari pihak pemerintah daerah.
Karena dari pihak pemerintah juga tidak ada himbauan langsung untuk jangan beraktivitas di luar.
Atau untuk pergunakan masker.
Hari-hari juga masih banyak orang yang tidak aware untuk pakai masker.
Kalau dari cuaca dalam beberapa hari belakangan kabarnya sempat ada hujan.
Bener nggak sih, Uce?
Sempat ada hujan, itu kayak hujan buatan juga hari Sabtu kemarin.
Dan itu nggak lebih dari 5 menit.
Tapi impact-nya sungguh sangat luar biasa.
Jadi hujan itu Sabtu dini hari dan pagi-pagi sekitar jam 7 sampai jam 9.
Asap itu udah mulai hilang dan kita udah lumayan bisa menghirup udara segar.
Saya ingin tahu seberapa mengganggu misalnya pandangan ketika berkendara atau ketika jalan-jalan.
Pandangannya berapa meter ke depan kalau bisa digambarkan dengan situasi asap yang kabarnya makin pekat saat ini?
Kalau untuk satu minggu ke belakang ini, terutama pas hari Rabu kemarin, puncaknya itu sampai langitnya menguning.
Jadi kita melihat kota itu semua udah kuning.
Dan gedung-gedung pencakar langit di Pekanbaru di sebelah kantor gubernur itu ada Bank Riau dan perpustakaan itu tidak terlihat.
Dari jarak 1 km. Biasanya kalau kita dari flyover terlihat.
Tapi kalau untuk kita bawa kendaraan sendiri, motor atau mobil, 500 meter aja sih, atau kurang dari itu.
Oke, saya lihat sekarang Uce pakai masker.
Ini masker yang khusus memang melindungi dari asap yang kian pekat di Pekanbaru.
Ini dapat dari pemerintah daerah atau nyari sendiri?
Oh, kalau ini saya beli sendiri, nyarinya susah banget karena di mana-mana udah habis.
Dan for your info aja, kita semua warga Pekanbaru sangat amat butuh masker.
N95. Kalau dari pemerintah itu untuk bagi-bagi masker, setahu saya tidak ada.
Tapi ada beberapa posko yang sudah didirikan dan banyak juga dari komunitas-komunitas yang membagikan masker.
Tapi bukan masker ini.
Masker biasa aja di bundaran tengah kota atau di lampu merah dan tempat-tempat umum lainnya.
Kesulitannya harganya yang mahal atau tidak ada stoknya di sana?
Stoknya juga yang jadi masalah karena di mana-mana habis ini saya susah banget dapetinnya.
Oke, jadi setiap orang yang sekarang kalau keluar dari rumah begitu pemandangan di Kota Pekanbaru pasti pakai masker N95 ya?
Tidak semua, karena memang stoknya memang tidak ada.
Jadi yang penting orang-orang lebih baik pakai masker apa pun yang ada.
Saya pun di dalam ruangan pakai ini karena memang asapnya masuk ke dalam ruangan.
Asapnya sampai masuk ke dalam ruangan.
Oke, mungkin dari sebagai.
Warga pendatang, sebagai warga yang tinggal di Pekanbaru, sebagai yang terdampak dari kabut asap ini, mungkin Uce bisa memberikan pesan mungkin pada pemerintah daerah?
Sedikit pesan untuk pemerintah daerah.
Saya memang warga pendatang, tapi saya yang sudah cukup lama tinggal di sini hanya butuh merasa dilindungi oleh pemerintah di sini.
Setidaknya dengan adanya himbauan atau.
Fest atau semacam itulah.
Kalau kita tuh semua akan aman karena pemerintah akan melindungi.
Tapi sampai detik ini kita belum mendapatkan itu.
Dengan situasi yang kayak gini nggak ada rencana untuk balik ke Jakarta atau pindah ke kota lain ya?
Kalau misalnya pindah ke kota lain yang dekat-dekat sini aja, niatnya pengen ke Sumatera Barat.
Ternyata impact-nya udah sampai sana.
Kalau ke Jakarta karena durasi dan jauh juga, belum bisa ninggalin kantor yang memang lagi banyak kerjaannya di.

oke oke baik terima kasih
Terima kasih banyak Luciana Fitriani telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.